Tak hanya kereta api jarak jauh, kereta Commuter Line juga bersiap menghadapi masa angkutan Natal dan Tahun Baru.
Dari segi pelayanan, akan dilakukan penambahan petugas keamanan di tiap-tiap stasiun.
Serta peningkatan sejumlah sarana dan prasarana pendukung, salah satunya di Stasiun Juanda.
Stasiun yang dekat dengan kawasan Monas ini baru saja meresmikan ruangan khusus disabilitas.
Yang dapat dimanfaatkan oleh para penumpang berkebutuhan khusus.
Sementara terkait operasional, pihak kereta Commuter Line mengaku bahwa operasional kereta berjalan normal.
Kecuali pada malam tahun baru.
Kalau operasional itu berjalan normal, kita menjalankan sekarang sudah 971 perjalanan.
Nanti kita di awal tahun akan memberikan surprise ya, semoga kita bisa menjalankan lebih dari 1.000 perjalanan.
Tapi itu nanti di Januari.
Di Januari perjalanannya akan kita tambah terus. Kemudian khusus untuk Natal dan Tahun Baru di tahun barunya.
Dari pergantian tahun kita akan melakukan pola operasi bahwa perjalanan sampai jam 2 pagi.
Diprediksi lonjakan penumpang hanya terjadi di tanggal 25 dan 31 Desember 2019.
Serta 1 dan 2 Januari 2020 saja sekitar 7%.
Sebab jika melihat tren tahun sebelumnya,
Selama musim libur Natal, pengguna KRL justru cenderung menurun karena penggunanya yang mayoritas para pekerja.
Namun bagi yang menghabiskan libur di dalam kota, KRL tetap jadi moda transportasi favorit.
Paling aku jalan-jalannya sekitar Jakarta aja, yang deket-deket kayak ke Monas, Ancol gitu.
Paling naik kereta api, soalnya kan dia lebih dekat dari rumah juga stasiunnya gitu. Lebih cepat juga, terus nyaman juga sih.
Sama cepet gitu aja.
Selanjutnya, PT Kereta Commuter Indonesia juga mengimbau masyarakat untuk senantiasa memantau jadwal perjalanan.
Mengantisipasi adanya perubahan saat pola operasi diberlakukan karena adanya tambahan kereta jarak jauh yang melintas.
Nabila Putri, Wahyu Ramadan, Jakarta.